Jumlah pasien positif corona terus bertambah hingga sore hari ini terdapat 69 kasus termasuk di antaranya dua balita.
Kasus-kasus ini didapatkan dari hasil tracing dari kasus yang ada sebelumnya.
Pemerintah pun memutuskan bahwa pemeriksaan bisa dilakukan tidak hanya di Balitbangkes, namun juga di beberapa lembaga lainnya.
Hari Senin besok, pemeriksaan laboratorium sudah bisa dilaksanakan bukan hanya di Balitbangkes, tetapi juga bisa dilaksanakan di BBTKL.
Di Universitas Airlangga, di Lembaga Eijkman, dan di beberapa tempat lagi yang saat ini sedang dilaksanakan on the job training.
Kemudian test kit sudah kita terima 10.000 lebih.
Oleh karena itu, di dalam mengantisipasi ini semuanya, maka kontak tracing menjadi hal yang paling penting untuk kita lakukan.
Agar dengan cepat kita bisa mengidentifikasi, menemukan, dan melakukan isolasi kasus positif agar tidak menjadi sumber penyebaran di lingkungan masyarakat.